Suku Nuaulu Desa Rohua berada di Seram Selatan, Maluku Tengah yang rawan akan gempa karena keberadaan patahan aktif di wilayah tersebut.
Pembuat Numa Onate atau rumah adat Rohua pun sudah memperhitungkan desain yang tahan gempa bahkan sejak awal pemukimannya dibentuk pada tahun 19.
Proses pembangunan rumah adat Numa Onate menggunakan material alam setempat.
Fondasi juga digali sedalam 50 cm supaya lebih kokoh.
Yang utama dan fondasi terbuat dari kayu yang lebih lentur dari tembok.
Rangka bawah dibuat dari batang nibung yang diikat dengan tali rotan menggunakan metode ikat tali poro-poro sehingga menjadi lebih kuat menahan gempa.
Atap terbuat dari daun rumbia, selain mudah ditemukan di hutan, di malam hari daun rumbia ini dapat menghangatkan dan menyerap panas pada siang hari.
Penutup plafon terbuat dari pelepah daun sagu.
Area yang ditutup plafon tersebut berfungsi sebagai tempat untuk menaruh hasil-hasil berburu di hutan. Kalau kita lihat rumahnya memang sangat lentur, ya, bergoyang, karena konstruksinya adalah konstruksi goyang.
Kombinasi dari dua metode, satu metode knockdown, satu lagi adalah metode dianyam. Nah itu kalau ada gempa, itu tinggal semua bergoyang. Goyangnya sih kerasa, tapi aman.
Sekali. Saya beritahu rahasia kenapa rumah mereka tuh bisa adem walaupun di luarnya udaranya panas.
Yang disebut cross ventilasi.
Dari mana datangnya ventilasi?
Ventilasi datang masuk melalui dinding-dinding mereka.
Terus kedua, ventilasi masuk dari atap mereka.
Dari bawah ke atas keluar itu, jadi rumah itu totally bisa bernafas.
Dan ventilasi juga masuk dari lantai.
Mereka tinggal di atas panggung.
Ada angin masuk dari bawah.
Jadi mereka karena mereka rumahnya rumah panggung, bawahnya pasti umumnya tentunya lembab dan sebagainya.
Tapi di atasnya kering.
Karena tidak menyentuh tanah.
Pembangunan rumah adat suku Nuaulu juga diikuti oleh budaya ataupun kearifan lokal.
Yang tidak hanya memikirkan fungsional.
Namun harus ada elemen kehidupan dan alam.
Mereka itu sangat dekat dengan alamnya.
Nah, jadi budaya mereka.
Aktivitas mereka itu tidak bisa terlepas dari kosmologi atau ilmu pengetahuan mereka.
Dalam kaitannya dengan alam yang ada di Pulau Seram itu.
Nah, jadi pekerjaan mereka, posisi rumah mereka, pergerakan aktivitas mereka, pembangunan kampung mereka.
Itu menyesuaikan dengan alam pemikiran mereka.
Yang tadi Mbak Tari bilang.
Itu benar-benar sangat ramah dan bersahabat dengan bumi.
Rumah tradisional ini mampu bertahan sampai 50 tahun.
Apabila ditempati meskipun hanya menggunakan material alam.